Barusan dihabisin sama Tati sama emak.
Cuma sedikit, Bang.
Yaudah deh, Yang, abang makan aja.
Ya ampun, Bang.
Ternyata lo nggak cuma ngantukan doang.
Kagak taunya lu.
Cadangan gua kena.
Lo berani sama gua?
Cabainya kurang banyak.
Ini Mak, lagi mau bikin pepes ikan emas.
Buat Pak Sofyan.
Bukan suami orang, Mak.
Tapi suaminya Bu Nur.
Udah ya bang ya.
Potong aja sama duit kontrakan lu.
Ada pertapa dipatok burung nuri.
Kesian amat tuh pertapa.
Itu gua mau pantun.
Oh gitu ya. Ya udah, masuk ya. Apes, ban motor gue bocor.
Bocor terus. Kata bapak saya, kamu kualat, suka ngerjain.
Ojak tuh. Kan yang ada cuma kamu.
Bang, udah ya bang ya.
Saya capek lompat-lompat terus, Bang.
Mangkenye jangan sok jago.
Siapa suruh lo berhenti lompat?
Bang, ampun ya.
Bumbunya udah diulek.
Daun pisangnya udah disiapin.
Udah, Mak, ikannya udah dikukus.
Berarti udah mateng dong.
Kalau ojak datang.
Setuju, gue dukung.
Janji ya, kerjain si Ojak.
Kalau ban bocor.
Tukang tambalnya tutup.
Yang di samping masjid biasanya buka.
Kalau kata gue kejauhan.
Orang males rezekinya seret.
Kenapa motor lu gak dibawa ke bengkel?
Kata bapak lu.
Orang capek bisa aja nggak males.
Tapi emang capek.
Gue bantu kalau lu serius menjadi ketua RW.
Gak gampang tuh jadi RW.
Pengalaman gue belasan tahun.
Jadi RW bikin stres.
Lu kapan jadi ketua RW?
Bukan gue yang stres.
Yang jadi RW.
Isabella yang terluka mana?
Lo masih marah aja.
Gue kan kemarin bercanda.
Gua anterin lo ke bengkel.
Tapi lu jangan marah lagi ya.
Ya, belok.
Saya nggak tahu, Jak.
Saya udah gak sanggup lompat-lompat lagi, Bang.
masalah lo jak
Saya nggak tahu.
Kamu tiba-tiba berhenti.
Udah jadi nih, Mak.
Pepes ikan emasnya udah jadi.
Kelihatannya enak nih pepes bikinan kita ya.
Buat Tante Ati, Mak.
Ya udah, sono ambil piring gih.
Buat apa, Mak?
Ya buat dicicipin.
Kuah sayur.
Mau, tapi telat.
Aduh, lu mah ada-ada aja, Tis.
Saya mau jadi anak buah abang.
Kalau lo mau jadi anak buah gua.
Pakai pakaian yang rapi.
Tapi saya loncat-loncatnya udahan ya, Bang ya.
Businya karatan, udah nggak bagus.
Karburatornya juga udah nggak bagus.
Motornya juga sebenarnya udah nggak bagus.
itu n count damai bang ya
Udah deh, Yang. Abang.
Pomumun makan. Bang.
Bakwannya dua ya.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
mau ke warung pemumun
kalau masih ada
bawaannya dua ya